Masih punya saya, Non. Masih punya Lara. Walaupun saya dan Lara nggak ada artinya di mata Nonila. Tapi di dalam hati kita berdua masih ada cinta buat Nonila.
Cinta yang begitu besar, Non. Jadi walaupun Nonila nggak punya apa-apa, Nonila tuh harus ingat, ada saya, ada Lara, Non. Dan Nonila harus ingat, masih ada dua orang.
Balikin gak bonekanya?
Saya akan balikin boneka ini sama orang yang lebih membutuhkannya.
Ngapain lo pakai ke sini? Hah?
Tampar terus, Non. Tampar terus sampai puas, Non.
Tapi saya nggak akan pernah berhenti mengejar Nonila.
Sampai Nonila tuh sadar kalau Lara itu butuh kasih sayang.
Non. Eh Gustaf, jangan sok tahu kamu ya.
Lo gak tahu ya gimana paniknya gue waktu Lara masuk rumah sakit.
Itu nggak penting, Non.
Yang terpenting, Lara sekarang sadar Nonila nggak ada kan di sampingnya.
Bahkan Nonila nggak ada niat sedikit pun untuk jenguk Lara.
Lara itu butuh kasih sayang, Non, butuh perhatian.
Lo tuh maunya apa sih, Gustaf?
Oh, bentar, bentar. Gue tahu lo maunya apa.
Lu butuh uang? Nih.
Ya. Sekarang dengan uang itu bawa Lara jauh-jauh dari rumah ini.
Jangan munculin.
Di rumah ini.
Saya nggak butuh duit ini.
Gak salah.
Udah, ambil aja.
Kedengarannya aneh, Non.
Tapi semua ini saya lakukan demi Lara, Non.
Supaya Nonila tuh sadar, Lara itu lebih berharga daripada uang, Non.
Sampai kapan pun saya nggak akan ambil Lara dari sini.
Saya udah tersiksa, Non.
Sekarang saatnya Nonila yang tersiksa.
Biar Nonila terus-terus ketakutan di sini.
Mungkin ini sebuah hukuman, Non.
Atas apa yang Nonila tidak pernah berikan sama Lara.
Jadi kamu pikir di sini cuma Lara yang tersiksa?
Kamu ingat nggak dulu?
Apa sih yang aku nggak punya, Gustaf?
Apa yang aku nggak punya?
Aku punya semuanya.
Aku jahat sama orang aja.
Nggak pernah.
Tapi lihat hidup aku sekarang kayak apa.
Semua yang aku punya hilang, Gustaf.
Kamu pikir aku gak menderita?
Terus kamu pikir aku nggak sakit ngadepin ini semua?
Kamu kalau ngomong tuh mikir, Gustaf.
Sekarang aku tuh berjuang.
Berjuang mati-matian untuk dapat apa yang aku mau.
Tapi apa aku dapat semua itu?
Enggak juga kan?
Kamu kok enak bilang.
Gak tersiksa, gak sakit.
Gimana perasaan kamu?
Nonila jangan sedih dong, Non.
Kalau Nonila sedih.
Artinya di mata Nonila. Tapi
Di dalam hati kita berdua masih ada cinta buat Nonila.
Cinta yang begitu besar, Non.
Jadi walaupun Nonila nggak punya apa-apa,
Nonila tuh harus ingat.
Masih ada dua orang yang mencintai Nonila dengan sepenuh hati, Non.
Nonila jangan sedih lagi dong.
Jadi ibunya Lara melarang Lara untuk memanggilnya dengan sebutan ibu.
Padahal selama ini kan Lara nggak pernah keluar rumah.
Jadi mana mungkin dia bisa ketemu sama ibunya.
Kalau ibunya sampai ngomong gitu sama dia.
Berarti kan ibunya ada di sekitar dia.
Dan selama ini dia selalu memanggil Mbak Lila dengan sebutan ibu.
Tapi nggak tahu deh, mungkin aku ngomong ngawur aja.
Kalau menurut aku Mbak Dewi itu pantas loh untuk curiga.
Soalnya kalau aku pribadi nih, Mbak.
Kalau ngelihat tatapan matanya Mbak Lila.
Itu kayaknya dia tuh terlalu banyak nyimpan rahasia di belakang hidupnya dia, Mbak.
Makasih sih, Mbak?
Soalnya kamu satu-satunya orang yang percaya sama aku.
Orang di rumah nggak ada yang percaya sama aku.
Andre, ibu, mama, nenek, nggak ada yang percaya.
Itu karena mereka semua udah dibutain sama Mbak Lila, Mbak.
Waktu Mbak Dewi sakit.
Mbak Lila itu adalah orang yang paling rajin untuk nyari perhatian dari mereka semua.
Tapi Mbak Dewi tenang ya.
Mbak Lila nggak tahu kok kalau aku ada di dekat Mbak Dewi.
Mbak Dewi adalah orang pertama yang bikin aku percaya kalau hidup aku itu masih punya arti.
Dan sampai kapan pun juga.
Aku akan bikin Mbak Dewi nggak pernah kehilangan arti hidup.
Makasih ya, Za.
Harusnya kan aku yang makasih sama Mbak, bukan Mbak yang makasih ke aku.
Pasti kamu.
Kok sepi sih kamarnya?
Wah, mainannya banyak banget.
Pasti Mama Lila mau ngasih kejutan deh buat si
Sita pura-pura nggak tahu aja. Iya.
Pasti Mama Lila mau nyariin aku.